Redaksi siang kali ini menyoroti sikap acuh masyarakat.
Di saat angka positif COVID-19 sedang tinggi.
Masih bandel berkerumun.
Ya akibatnya begini.
Bukannya meningkatkan imun, malah berkerumun.
Satpol PP dengan senang hati berbagi disinfektan.
Buat mereka yang berkerumun.
Mulai dari kaki hingga ubun-ubun.
Meski ada pembatasan.
Jam malam di kawasan Bendungan Hilir Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kerumunan masih ditemukan.
Wah, pas sekali jadi objek penyemprotan disinfektan.
Karena mereka masih beredar malam-malam di atas jam 8.